Melakukan penyelidikan terkait berita tersebut. Ketika Polda Metro Jaya mengikuti kendaraan yang diduga merupakan kendaraan pendukung Rizieq Shihab di kawasan Tol Jakarta Cikampek.
Kendaraan petugas dipepet dan kemudian diserang dengan menggunakan senjata api serta senjata tajam.
Anggota yang terancam keselamatan jiwanya karena diserang, kemudian melakukan tindakan tegas terukur.
Sehingga terhadap kelompok yang diduga pengikut MRS yang berjumlah 10 orang meninggal dunia sebanyak 6 orang.
Adapun untuk kerugian yang dialami petugas adalah kerusakan kendaraan serta terkena tembakan dari kelompok yang melakukan penyerangan.
Kapolda Metro Jaya juga mengimbau Rizik Sihab agar mematuhi hukum.
Memenuhi panggilan pemeriksaan penyidik.
Sementara menurut keterangan pers tertulis dari kuasa hukum Rizik Sihab, 6.
Orang yang dinyatakan meninggal dunia oleh polisi diklaim telah diculik oleh pihak kepolisian.
Menurut kuasa hukum Rizik Sihab, penyerangan dilakukan kepolisian terhadap laskar pengawal Rizik Sihab.
Yang sedang dalam perjalanan menuju acara pengajian yang diadakan khusus untuk keluarga Rizieq Shihab.
Liputan, CNN Indonesia.
penyelenggaraan cnn indonesia